Saudara, Satres Narkoba Polrestabes Bandung menggelar razia di sejumlah hiburan malam.
Pada pemeriksaan ini petugas melakukan tes urin terhadap para pengunjung serta merazia barang bawaan mereka.
Dari hasil pemeriksaan, polisi menemukan dua orang pengunjung yang positif mengkonsumsi narkotika.
Polisi menyatakan akan terus melakukan kegiatan ini guna meminimalisasi penyalahgunaan narkotika di Kota Bandung, terutama di tempat-tempat hiburan malam.